Kabar dari pemain sepak bola naturalisasi Diego Michiels diperiksa polisi karena pada Rabu dini hari diduga menganiaya.
Seorang manajer tempat hiburan malam di Samarinda, Kalimantan Timur.
Mantan pemain Busamania Borneo FC itu diperiksa Polresta Samarinda dalam keadaan mabuk.
Kejadian ini muncul hanya berselang beberapa hari setelah Diego menjadi sorotan.
Karena menendang dari belakang Marvel Sacramento, pemain depan Semen Padang saat pertandingan Indonesia Super Soccer 2016.
Akibat tindakan tersebut, manajemen Pusamania pun akhirnya memutuskan untuk memutus kontrak Diego.
Sebelum kejadian, Dego sedang berjalan-jalan dengan manajer tim Ibam ke salah satu tempat hiburan malam di Samarinda.
Kejadian ini mengakibatkan Diego terancam hukuman 2 tahun penjara.
Dia melakukan penganiayaan itu.
Kepada karyawan THM itu mengenai pelipis daripada korban sehingga terjadi pendarahan.
Pelaku, Pak, melakukan tindakan itu?
Ya, alasannya mungkin dia agak marah ditegur oleh ya, supervisor di Pak Haryadi ya namanya.